Petugas gabungan polisi beserta Dinas Kesehatan.
Minggu pagi menggelar razia permen narkoba.
Di sejumlah pasar tradisional.
Dalam razia itu petugas menyita ribuan butir permen susu.
Yang diduga mengandung narkoba dari sejumlah kios.
Petugas gabungan, polisi dan dinas kesehatan.
Langsung bergerak cepat menyisir satu persatu kios pedagang.
Di dua pasar kecamatan Sukodadi dan Babat Lamongan Minggu pagi.
Di dua lokasi ini, petugas berhasil menyita permen susu.
Berbentuk sapi yang diduga mengandung narkoba.
Dari sejumlah kios, petugas menyita sebanyak 13 pak permen susun.
Berisi 5.200 butir permen.
Razia ini digelar setelah beredar luasnya.
Sebuah viral yang menunjukkan peredaran.
Permen susu berbentuk sapi yang dijual bebas di pasaran.
Tadi pagi kami mendapat perintah dari Satlak P4GN Kabupaten Lamongan untuk melakukan giat operasi. Dan akhirnya kita lakukan giat, ada beberapa titik dan kurang lebih ada sekitar 13 pak. Ribuan butir permen susu.
Sapi ini rencananya akan dikirim ke

Diuji laboratorium.
Jika terbukti, Satlak P4GN.
Kabupaten Lamongan akan melakukan penarikan produksi permen.
Di sejumlah pasar.